Diduga lantaran tak kunjung menikah, seorang wanita paruh baya mengamuk di kantor desa di Ponorogo Minggu pagi.
Selain merusak fasilitas kantor, wanita yang diduga sedang depresi ini juga memaki wartawan yang datang untuk meliput.
Mega Utami, warga Kelurahan Brotonegaran Ponorogo, terus marah-marah dan memaki petugas kelurahan tanpa sebab.
Bahkan wanita ini kembali mengamuk saat mengetahui wartawan datang melakukan peliputan.
Selain membanting kursi, Mega Utami juga merusak meja karyawan kelurahan.
Aksi Mega bisa dihentikan setelah perangkat desa bersusah payah memegang dan membawanya pergi.
Belum diketahui pasti penyebab wanita ini mengamuk, tetapi kata warga, Mega sempat bercerita bahwa dia ingin menikah dan bisa bekerja layaknya wanita sebayanya.
Sudah 29, pengen menikah tapi nggak ada yang, belum ada jodohnya, pengen kerja, belum dapat kerjaan, jadi depresi lah.
Emosi Mega baru teredam setelah orang tuanya datang ke kantor desa.
Bahkan Mega Utami juga tampak tenang saat digendong ayahnya kembali pulang ke rumah.